Terima kasih bangsa, negara, dan rakyat.
Sangat bangga dengan Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian.
Yang telah berhasil meraih juara umum di ASEAN.
para gem dua ribu dua puluh tiga
Ini adalah yang ketiga kalinya secara berturut-turut.
Sekali lagi terima kasih.
Berkat kegigihan Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian.
Indonesia berhasil membawa pulang 158 medali emas.
satu ratus empat puluh delapan perak dan sembilan puluh lima perunggu
Ini capaian yang
Dan untuk itu,
Pemerintah akan memberikan bonus.
Untuk para atlet, pelatih, dan asisten pelatih.
Anggarannya siap, Bu Menteri.
Karena ini yang harus disiapkan tidak kecil.
Ibu Menteri sudah gini berarti sudah siap.
Perak 315 juta.
Perunggu 157,5 juta.
Betul-betul manfaatkan bonus yang ada ini.
Untuk tetap berlatih dan memacu prestasi.
Jangan dibelikan barang-barang mewah.
Belikan barang-barang yang untuk investasi jangka panjang.
Karena ini duitnya gede banget.
emasnya lima ratus dua puluh lima juta itu bukan duit kecil

Dapat medali sampai banyak seperti yang saya lihat di depan saya tadi.
Artinya perlu betul-betul bonus ini diinvestasikan yang benar dan yang baik.
Sekali lagi terima kasih.
Telah menjadi bukti nyata bahwa kegigihan.
Bahwa kerja keras dalam mencetak prestasi itu betul-betul inilah.